Lewat sepekan setelah pendaftaran pasangan capres dan cawapres.
Lingkaran Survei Indonesia merilis sigi terbarunya dalam membaca tingkat elektoral dua pasangan calon.
Hasil survei dari Lingkaran Survei Indonesia, pasangan Capres dan Cawapres Jokowi Ma'ruf Amin.
Menang telak atas pasangan Prabowo dan Sandiaga Uno.
LSI mengaku survei dilakukan secara independen pada 12 hingga 19 Agustus 2018.
Pasangan Jokowi Ma'ruf Amin menang telak atas 5 dari 6 segmen pemilih di survei ini.
Dilaksanakan hari ini, menurut Ibu Bapak dari dua pasangan berikut ini.
Presiden dan Wakil Presiden Indonesia.
Jawabannya yang memilih pasal sekali lagi kami sampaikan.
Hanya beberapa partai yang berpunya dan itu juga terbukti.
Pun pemilih yang ada di pedesaan.
Dari Aceh hingga lebih banyak karena populasi pemilihnya berbeda.
Satu catatan penting kita buat Pak Jokowi, Kiai Ma'ruf maupun tim suksesnya adalah.
Pak Jokowi juga unggul jauh di awal kompetisi ya dibanding Pak Prabowo.
Namun di akhir.
Prabowo mampu mengejar ya. Artinya bahwa dengan waktu yang masih 8 bulan lagi.
Ini memang waktu yang cukup lama bagi petahana ya.
Karena masih banyak isu yang masih bisa diserang.
Kemudian masih banyak kesempatan untuk bisa mengejar elektabilitas.
Nah, langsung saja kita akan membahas peta elektoral terkini.
Dua pasangan capres dan cawapres bersama Mas Aji Alfarabi.
Peneliti dari Lingkaran Survei Indonesia.
Terima kasih Mas Aji sudah datang ke CNN Indonesia.
Kita akan lihat bagaimana nih, apa namanya kalau bahasa ininya.
Pemotretan apa namanya peta elektoral terkini, karena ini ibaratnya baru resepsi.
Udah kelihatan nih apa namanya hasil-hasilnya terbaru ya.
Tapi sebelum kita akan masuk ke surveinya Lingkaran Survei Indonesia.
Sebenarnya secara makro mengejutkan atau tidak mengejutkan hasil ini, Mas Aji?
Sebetulnya tidak terlalu mengejutkan ya. Karena kita tahu dalam Pilpres 2019.
Ada Pak Jokowi sebagai petahana ya. Tentunya dengan biasanya ketika approval.
Rating petahana baik, maka konsekuensinya atau implikasinya ke elektoral ya.
Posisi dukungan ketika Pilpres 2014 memang itu hal yang wajar ya.
Karena approval ratingnya juga cukup tinggi.
Approval ratingnya berapa, Mas?
Tapi sebelum kita masuk ke lebih detail lagi mengenai survei.
Dari Lingkaran Survei Indonesia, kita tampilkan beberapa survei dari lembaga-lembaga survei dulu.
Yang sebelum resepsi nih, kita bicara sebelum resepsi tanggal 10 Agustus.
Mengcapture sebenarnya beberapa apa namanya tingkat tingkat elektoral dari Jokowi dan Prabowo.
Belum dengan pasangannya karena memang waktu itu tentu saja kita semua kaget, Mas Aji ya.
Melihat pasangan-pasangan yang dipasangkan pada 10 Agustus.
Kita lihat dari survei, berbagai survei dari Poltracking, Populi Center, Indikator, Cirrus Network.
Carta Politika dan juga Indobarometer. Kita lihat Joko Widodo sendiri memiliki elektabilitas yang cukup tinggi.
Jauh lebih tinggi dibanding dengan Prabowo Subianto.
Apakah hasilnya relatif tidak berubah banyak, Mas Aji, sebelum kita masuk ke surveinya LSI ini?
Dilihat dari sejumlah lembaga ya.
Dan kita harus ingat bahwa survei yang dirilis oleh LSI hari ini.
Ini adalah survei pasca pendaftaran dan sebelum masa kampanye.
Jadi sebetulnya efek kampanye belum bisa dibaca dari survei ini.
Tapi efek kekagetan publik itu tentang pasangan calon itu sangat bisa tercapture.
Kejutan itu ada terlihat di beberapa elektabilitas ketika kita melihat lebih dalam.
Posisi masing-masing kandidat di beberapa segmen ya.
Oke, kita akan masuk ke situ. Kita akan masuk ke situ, Mas Aji. Kita lihat lebih, kita bedah lagi survei-survei dari lingkaran survei Indonesia terkait dengan ini pengcapturan terakhir.
Ini dia. Ini mengenai elektabilitas Mas Aji ya. Oke, apa yang bisa Anda jelaskan ini? Ya,
Karena dengan waktu yang sebetulnya 8 bulan memang bagi petahana waktu yang bukan waktu yang cepat, ini waktu yang lama bagi petahana.
Tapi bagi penantang ini waktu yang cepat ya. Karena penantang harus meyakinkan pemilih bahwa petahana gagal selama 4 tahun menjadi presiden.
Dan kemudian menawarkan alternatif.
Yang sehingga bisa menjadi daya tarik.
Mengeksploitasi apa yang gagal dan menawarkan alternatif itu yang kemudian menjadi jualan utama untuk bisa. Betul. Dan
Dan dengan waktu yang 8 bulan, memang ini bukan waktu yang lama bagi penantang ya, karena butuh dengan geografis yang cukup besar, pemilih yang jangkau harus besar.
Dan kalau kita lihat di beberapa segmen pemilih, memang Pak Jokowi relatif unggul di segmen pemilih, di kantong-kantong pemilih yang besar ya. Misalnya pemilih wong cilik misalnya.
Nanti kita akan masuk lebih detail ke situ, Mas Aji. Tapi kalau kita bicara siapa yang paling besar menyumbang 52 dan 29 ini.
Apakah tadi kata Anda approval rating atau memang karena memang lawannya belum bisa mengimbangi secara postur politik gitu misalnya?
Ya, memang kita harus mengakui bahwa Prabowo Sandi juga baru masuk dalam pertarungan ya, walaupun Prabowo adalah pemain lama.

Baru secara resmi dideklarasikan dan baru mendaftar.
Artinya efek dari ketokohan Pak Prabowo belum terasa ya.
Seberapa aman 52?
Sebetulnya relatif belum aman ya.
Artinya kalau Pak Prabowo ingin menang, memang pertama adalah menarik sebanyak-banyaknya pemilih yang belum menentukan pilihan atau undecided voters.
Dan yang kedua adalah harus ada yang diambil dari pemilihnya Pak Jokowi ya.
Itu yang menjadi tantangan. Kita akan masuk ke kantong-kantong tadi Mas Aji.
Apa namanya katakan, boleh kita lihat survei berikutnya?
Oke, nah ini dia.
Oke, segmen pemilih muslim ini masuk segmen pemilih muslim dan non muslim. Ini apa yang bisa Anda jelaskan, Mas Aji?
Iya, ya, sebetulnya menarik di segmen pemilih minoritas atau non muslim ya.
Dan kita lihat memang di situ ada, walaupun Pak Jokowi unggul, tapi keunggulannya tidak terlalu telak.
Beda halnya dengan pemilih muslim ya.
Dan ini menunjukkan bahwa memang isu isu keislaman memang belum punya pengaruh yang cukup kuat terhadap.
Mali, Mas Aji, yang menarik adalah dalam mungkin 2-3 tahun terakhir Pak Jokowi itu dipersepsikan tidak berpihak kepada umat muslim atau yang lebih kasar lagi mengkriminalisasi ulama dengan.
Dengan jargon-jargon sentimen seperti itu. Tapi ini rasanya kalau pemilih muslim sendiri mayoritas pasti memilih Jokowi.
Yang pertama kalau kita lihat indikator yang pasti adalah indikator kinerja ya. Memang mayoritas pemilih muslim juga puas dengan kinerja Pak Jokowi.
jadi isu keislaman islam politik itu tidak begitu dimakan
yang kedua sebetulnya sebelum diambil kiai maruf sebagai cawapres pak jokowi telah melakukan beberapa upaya untuk bisa menarik kembali simpati dari pemilih muslim ya
Kiai Maruf sebagai cawapres, Pak Jokowi telah melakukan beberapa upaya untuk bisa menarik kembali simpati dari pemilih muslim ya.
Dan ketiga, ketika Kiai Maruf diambil sebagai cawapres memang meminimalisir isu-isu keislaman tadi.
Tapi sekali lagi ini belum tentu ya bahwa sentimen keumatan bisa kemudian diambil oleh Pak Jokowi dan Kiai Maruf ya.
Karena kita lihat sebetulnya sentimen keumatan variabelnya cukup banyak.
Banyak tokoh yang sebetulnya terlibat dalam beberapa proses misalnya di DKI dan Jawa Barat itu sebetulnya belum menyatakan sikap ya.
Apa yang membuat segmentasi di pemilih non muslim itu bedanya sangat tipis?
Kalau kita lihat memang pertama yang aneh sebetulnya dari survei, dari data ini adalah kita melihat approval rating Pak Jokowi di segmen non muslim sebetulnya cukup tinggi ya.
Tapi kemudian berbanding terbalik dengan elektabilitas.
Dugaan kita adalah memang ada efek kejut ya ketika Kiai Maruf diambil sebagai cawapresnya Pak Jokowi.
Ada semacam keterkejutan, mungkin ada sebagian yang menolak juga.
Ada sebagian yang kemudian kecewa dan beralih dukungan, ada sebagian yang wait and see.
Baik, kita akan lihat apa namanya survei berikutnya.
Kalau tadi kita membaca segmen pemilih muslim dan non muslim, kita akan lihat segmen pemilih wong cilik. Nah, ini dia.
Wong Cilik ini siapa dan segmen pemilih perempuan.
Ini generasi mama nih yang lagi populer nih.
Mas Aji, apa yang bisa Anda jelaskan ini?
Mereka kelas ekonomi bawah dan ini juga cukup penting.
Karena salah satu isu yang nanti akan menjadi isu menarik dalam pilpres nanti adalah isu ekonomi ya.
Memang realnya dalam survei kita, berbagai survei kita menunjukkan memang faktor ekonomi masih menjadi faktor utama ya.
Bahwa masalah lapangan kerja, masalah harga kebutuhan pokok yang mahal.
Tapi kita melihat mengapa Pak Jokowi tinggi, karena memang belum ada alternatif ya.
Artinya satu sisi ada kepuasan terhadap kinerja yang terlihat selama 4 tahun.
Kemudian yang kedua adalah belum ada alternatif yang muncul yang kemudian menjadi pilihan bagi wong cilik.
Begitupun dengan segmen pemilih perempuan ya Mas Aji ya.
Kita geser lagi ke survei berikutnya.
Apakah ada yang menarik dari survei-survei LSI ini?
Oke, ini kaum terpelajar ya, Jokowi Prabowo, Jokowi Maruf Amin dengan Prabowo Subianto ini.
Ini yang justru oke, ada ini justru kaum terpelajar lebih banyak memilih Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Mereka yang lulus, yang pendidikan minimal S1 atau yang kita kategori dalam kaum terpelajar.
Tapi kalau kita lihat dari data memang lebih tinggi.
Yang memilih Prabowo Sandi dibanding Jokowi Maruf ya.
Dalam data memang menunjukkan bahwa di kelompok ini dari sisi kepuasan terhadap kinerja, memang kelompok ini yang termasuk paling rendah.
Secara kuantitas berapa banyak?
Tapi mereka adalah kelompok pemilih yang sebetulnya punya akses informasi yang lebih luas ya.
Mereka terbiasa untuk menerima informasi bukan hanya dari satu saluran ya.
Tapi misalnya sosial media dan seterusnya, sehingga mereka lebih kritis terhadap apa yang terjadi.
Dan bisa menyebarkan informasi itu juga.
Yang menarik adalah bagaimana efek kejut dari wakil-wakil presiden.
Baik Ma'ruf Amin ataupun Sandiaga Uno.
Boleh kita tampilkan mungkin bagaimana dampak-dampak para wakil-wakil ini.
Nah, ini dinamika ini setelah ada efek.
Efek wapresnya ini.
Jokowi kalau sendirian 51,7, kalau ada Ma'ruf Amin 52.
Artinya cukup menambah nilai elektoral.
Sebetulnya secara statistik tidak terlalu signifikan kalau kita lihat angka.
Tapi yang kita bisa baca adalah sentimen positif.
Ketika Kiai Maruf menjadi wakilnya Pak Jokowi, ada sentimen positif di pemilih Muslim.
Tapi ada sentimen positif masuknya Kiai Ma'ruf di pemilih muslim.
Oke, itu yang kemudian menambah nilai elektoral meskipun tidak begitu banyak juga sumbangannya gitu.
Next, kita yang Prabowo dan Sandi, boleh?
Oh, ini non muslim ya untuk Prabowo, untuk Jokowi maksudnya.
Oke, justru malah ini yang menarik.
Ini justru agak angkanya agak roboh di sini.
Ya, ini yang tadi kita sebut sebagai efek kejut ya.
Ketika kita melakukan simulasi pertanyaan survei.
Yang kita lihat memang ada kejutan, ada kekecewaan dari pemilih non muslim ketika masuknya Kiai Ma'ruf sebagai cawapresnya Pak Jokowi ya.
Pertama karena beliau dianggap sebagai tokoh yang juga bertanggung jawab atas masalah kasus Pak Ahok ya di DKI.
Kemudian yang kedua adalah kalau kita lihat misalnya dalam beberapa tayangan terakhir ya.
Orang melihat bahwa Pak Kiai Maruf juga salah satu tokoh yang juga masuk bagian dari proses politik.
Sehingga Pak Mahfud MD nggak masuk sebagai.
Jadi di satu sisi menambah elektoral, di satu sisi lain juga kehilangan pemilih loyal gitu ya.
Kita lihat apakah ada yang dari Prabowo dan Sandi.
Mungkin bisa ditampilkan.
Ah, ini kategori emak-emak nih tadi ya.
Di kategori emak-emak justru menambah.
Memang kita melihat masuknya Sandiaga Uno sebagai cawapresnya Pak Prabowo.
Memang menambah sentimen positif ya di beberapa segmen pemilih.
Walaupun memang belum terlalu signifikan karena pasangan ini adalah pasangan yang baru ya.
Tapi kelihatan misalnya di segmen pemilih perempuan ya.
Artinya bahwa ada sentimen positif Sandiaga Uno ketika menjadi cawapresnya Prabowo.
Kita geser lagi.
Kita lihat slide berikutnya.
Terpelajar juga mendapatkan respon cukup baik.
Oke, kita lihat lagi next slide berikutnya.
Oke, ini adalah kurang lebih apa namanya gambaran mengenai peta elektoral terkini antara dua pasangan calon setelah efek-efek kekagetan, keterkejutan yang kemudian tergambar dari survei ini.
Nanti kita akan bahas dari ada dua pihak.
Dari pihak Jokowi Ma'ruf dan juga dari pihak
Prabowo Sandi bagaimana merespon survei dari LSI ini. Kita akan kembali usai jeda berikut ini, tetap di layar pemilu terpercaya.
Tadi kita sudah membahas apa namanya bagaimana peta elektoral terkini.
Ada yang terkejut juga.
Dampak keterkejutannya itu juga termanifestasi atau tergambarkan dari survei Lingkaran Survei Indonesia tadi.
Dan kita akan membahas tidak hanya Mas Aji Alfarabi, kita juga sudah kedatangan Bang Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
terima kasih bang ali
Terima kasih.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam. Ada Bang Ferry Juliantono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Terima kasih, Mas Ferry.
Sudah datang. Kemudian sebelum saya akan minta pendapat bapak-bapak, boleh di-review sedikit dalam 30 detik atau 1 menit.
Bagaimana, apa yang membuat survei ini menarik menurut Anda?
Yang pertama sebetulnya tadi survei ini sebetulnya belum membaca.
Efek kampanye ya, karena ini baru start awal ya.
Makanya tadi survei sebenarnya tidak terlalu banyak berbeda dengan survei-survei sebelumnya ya, secara angka.
Yang kedua adalah kalau kita lihat kantong-kantong pemilih besar ya, dan ini penting bagi menang kalahnya capres.
Dari total 6 kantong penting, memang 5 kantong saat ini dimenangi oleh Pak Jokowi Kiai Ma'ruf.
Satu kantong dimenangi oleh Pak Prabowo, yaitu kelompok terpelajar.
Kemudian yang ketiga adalah dari sisi efek cawapres ya.
Kita melihat memang Kiai Maruf sedikit memberi sentimen negatif di beberapa segmen pemilih.
Sebaliknya Sandiaga Uno mampu memberi efek positif di segmen pemilih penting, misalnya perempuan, pemilih milenial.
Kiai Ma'ruf lebih banyak efek negatifnya atau positifnya?
Kalau kita lihat dari beberapa segmen.
Sentimen positifnya di segmen pemilih muslim.
Sentimen pemilih misalnya apa namanya perempuan, pemilih pemula, pemilih terpelajar cenderung turun ya.
Bagaimana dengan Sandiaga?
Seberapa besar menambah efek elektoral buat Prabowo?
Kalau kita lihat tadi misalnya pemilih perempuan ada kenaikan ya.
Pak Prabowo yang awalnya 25 ketika suara personal.
Berarti ada efek positif di sana ya.
Kemudian pemilih kaum terpelajar misalnya juga ada peningkatan elektoral.
Pemilih pemula juga sama ya. Jadi.
Lebih cenderung positif ya dari sisi angka.
Secara statistik sebetulnya tidak terlalu berpengaruh karena angkanya kecil.
Tapi memang kita melihat sentimennya ya.
Sentimen trennya seperti itu.
Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Ini cukup positif nggak melihat?
Bagi saya lembaga survei itu harus kita berikan apresiasi.
Karena ini adalah kerja-kerja profesional.
Dan saya setuju bahwa teman-teman ya.
Aji dan kawan-kawan.
Belum membaca terhadap efek campaign.
Itu menjadi penting.
Tapi ini kan efek cocok-cocokan pasangan.
Udah keterkejutan sudah dibaca itu Bang Ali.
Sehingga memang publik pun bisa menilai itu.
Jadi ketika Prabowo Sandi, kemudian Jokowi Ma'ruf.
Tentu publik juga punya ekspektasi sendiri terhadap masing masing pasangan.
Karena itu pemilu kan masih butuh waktu beberapa.
Dan saya kira kalau survei ini dilakukan.
Tentu akan memberikan gambaran terhadap beberapa langkah langkah penting.
Untuk harus dilakukan.
Oke, jadi memang masih ada kerja yang harus dilakukan.
Tapi kalau kita lihat tadi.
Salah satu kesimpulan utamanya adalah.
Tidak menimbulkan atau tidak menambah elektoral yang cukup signifikan.
Ya, karena bisa jadi.
Dan banyak kehilangan di segmen-segmen pelajar misalnya.
Sejak awal memang mungkin faktor-faktor kekagetan itu tentu saja bisa ada.
Dan saya pikir normal dalam hal politik praktis untuk Indonesia.
Dan biasa saja.
Anda lihat survei ini cukup masih apa ya, cukup membuat Prabowo dan Sandi tertantang besar.
Atau Anda lihat ini survei yang aduh kayaknya sama-sama aja dari kemarin?
Memandang bahwa apa yang dilaksanakan dan dilakukan oleh teman-teman di lembaga survei di LSI adalah sesuatu yang informasinya dibutuhkan buat kita.
Apa pun hasil informasi tersebut.
Dan kalau tadi kita baca sepintas kan sebenarnya memberi optimisme kepada kubu Pak Prabowo Subianto dan Pak Sandiaga Uno.
Karena di situ diperlihatkan untuk kepada segmen segmen tertentu.
Pemilih milenial, ibu apa perempuan dan lain sebagainya.
Jadi cukup luar biasa.
Dibandingkan misalkan ini tanpa apa mau bicarain di kubu lain.
Tetapi misalkan di kubu pemilih muslim bagi pasangan Pak Joko Widodo dengan Pak Maruf Amin.
Jadi sebenarnya sentimen atau tren naiknya itu memang didapatkan di kubu Pak.
Jadi komposisi ini membuat keterkejutan yang cukup positif buat Prabowo Sandi ya?
Nah, kalau di kubunya Pak Joko Widodo itu keterkejutannya agak sedikit negatif.
Jadi ada gambaran tadi hasilnya memperlihatkan seperti itu.
Bahkan di beberapa pemilih yang misalkan pemilih yang milenial.
Dan pemilih yang tingkat pendidikannya.
Ini kan turun tadi justru.
Jadi nah ketika dipasangkan.
Nah, ini memang ke depan.
Tadi yang saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Pak Ali Muhtar Ngabalin.
Bahwa ke depan tentu kan akan ada survei lagi.
Yang akan melihat seberapa jauh sebenarnya kerja kerja dari masing masing kubu.
Dalam rangka kegiatan kampanye.
Baik, apa itu kan pasti nanti akan berdampak.
Dari gambaran survei.
Memang kita relatif lebih.
Ringan modal dasarnya ini.
Di kubu Pak Joko Widodo dengan modal dasar ini.
Hasil pasangannya agak lebih berat.
Tapi bukan berarti terus kemudian kita.
Karena modalitasnya cukup baik.
Sudah cukup aman belum menurut Anda Pak Jokowi?
Kami malah berterima kasih.
Dengan lembaga survei Indonesia.
Karena ini akan justru.
Selain memberi gambaran tentang optimisme.
Tetapi juga memberi gambaran kepada kita.
Bahwa ke depan kerjaan kita akan jauh lebih besar. Sektor.
Karena kita menghadapi incumbent kan.
Kantong pemilih apa yang paling potensial direbut?
Sama Prabowo dan Sandi.
Kemudian akan digerogoti dari Bang Ali dan kawan-kawan ini.
Gambaran tadi memperlihatkan bahwa.
Pemilih milenial perempuan itu.
Menjadi pangsa apa.
Pasar pemilih yang akan memberi dukungan.
Nah, masalahnya kemudian apakah
Kubu Pak Ali Mukhtar Ngabalin bisa.
Mengambil suara perempuan dan pemilih milenial.
Nah itu persoalan inilah.
Kubunya Pak Ali Mukhtar Ngabalin. Nah, kalau kemudian kita misalkan.
Ada penurunan di kubu.
Misalkan pemilih muslim itu kan.
Ini tinggal persepsi yang.
Kemudian ya kerja kerja.
Untuk pemilih muslim sendiri menarik juga.
Meskipun banyak kehilangan.
Pemilih non muslim Ali.
Kan kita tahu sendiri Bang Ali.
2-3 tahun terakhir selama ini Pak Jokowi dipersepsikan.
Tidak berpihak dengan agenda umat.
Tidak berpihak dengan.
Ada yang harus diketahui.
Oleh Budi, pemirsa.
Sejak ada Pak Ali Mukhtar Ngabalin agak.
Dan semua bahwa.
Dengan dua pasangan ini.
Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bahwa politik aliran.
Itu tidak terlalu menonjol.
Dalam dua pasangan ini.
Di Indonesia dengan konsep diversity in unity.
Memang politik aliran.
Menurut saya dalam membangun sebuah narasi.
Narasi baru tentang semangat nasionalisme.
Tidak boleh lagi menjadi satu dominasi.
Dalam setiap pembahasan.
Dan kajian kajian politik.
Maupun di election akan datang.
Karena itulah maka.
Kita membangun sebuah narasi-narasi.
Jadi orang hari ini.
Tidak lagi memandang tentang.
Oh, ini Islam.
Dan narasi serta diksi.
Narasi-narasi lama.
dua tahun tiga tahun lagi
itu harus ditinggalkan ya pak
Itu benar, Bud.
Hari ini kita punya tanggung jawab.
Budi, Ferry, saya dan Aji.
Terhadap kemampuan mengedukasi publik.
Sehingga narasi-narasi yang terkait.
Dengan berita-berita kebohongan.
Itu tidak boleh lagi ada di negeri ini.
Hanya untuk kepentingan election.
Bang Ali yang menjadi salah satu backbone tadi.
Apa elektabilitas Pak Jokowi.
Adalah approval rating.
Sebenarnya masyarakat Indonesia.
Menerima hasil kerja Pak Jokowi.
Dan itu hasilnya gimana tadi Mas Aji?
bisa di review sedikit sebelum kita break
Kalau kita lihat data,
Salah satu penyumbang terbesar.
Karena tingkat kepuasan publik.
Terhadap Pak Jokowi ya.
Ini yang menyebabkan mengapa approval rating.
Elektabilitas Pak Jokowi tetap tinggi.
Kalau kita lihat beberapa segmen.
Memang mayoritas segmen cukup tinggi.
Kecuali segmen pemilih terpelajar ya.
Mereka yang berpendidikan tinggi.
Tapi tetap lebih rendah.
Dibanding segmen pemilih yang lain.
Nah, bagaimana kedua bapak-bapak ini?
Membahas approval rating.
Yang kemudian ini kan menjadi salah satu jualan utama.
Dan backbone utama.
Termasuk ya bahan kampanyenya Prabowo Sandi juga.
Supaya untuk menyerang dan
Kemudian melihat apa yang menjadi kurang.
Dan kemudian memberikan alternatif tadi.
Seperti kata Mas Aji.
Kita akan membahas itu usai jeda berikut ini.
Tetap di layar pemilu terpercaya.
Oke, kita dapat approval rating.
Salah satu backbone apa namanya?
Penyumbang elektabilitas Presiden Jokowi.
Mas Ferry, yang menarik adalah.
Di kelompok terpelajar justru malah.
Tingkat kepuasannya cukup rendah ya.
Lebih rendah. Gimana Anda melihat bagaimana kepuasan publik?
Yang cukup tinggi sebenarnya.
Pemilih itu terdiri dari pemilih transaksional.
Ada pemilih rasional.
Ada pemilih emosional atau yang sifatnya ideologis.
Nah, pemilih yang rasional.
Memang cenderung menurut hemat kami.
Pilihannya kalau lihat membaca hasil survei ini.
Pilihannya jatuh kepada pasangan Pak Prabowo.
Nah, pemilih emosional dan ideologis.
Itu memang tergantung dengan sentimen yang muncul nanti.
Karena kan sebenarnya.
Pengaruh Pak Ma'ruf Amin ini sementara.
Sifatnya apakah sementara atau berjangka panjang.
Memilih Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Oleh Pak Joko Widodo sebagai calon wakil presiden itu.
Seberapa besar pengaruhnya.
Nah ini kalau kemudian nanti ternyata sifatnya hanya temporer.
Kemudian sentimen kepada pemilih emosional itu.
Itu akan membentuk kepada kecenderungan pemilih yang.
Bisa jadi dia akan kembali.
Tingkat kepuasan publiknya menurut Anda akan tetap seperti ini?
Atau Anda yakin akan terus menurun?
Tingkat kepuasan publik misalkan dalam kasus.
Di beberapa pilkada.
Ada yang ini biasanya incumbent.
Tingkat kepuasan publik.
Misalkan itu bisa jadi.
Apa, sedang atau tinggi, tetapi.
Elektabilitas yang sebenarnya.
Kecenderungan pemilih untuk ganti kepada.
Kepala daerah atau presiden itu juga.
Meskipun misalkan di satu sisi.
Dari hasil survei tersebut.
Tingkat kepuasan masyarakat terhadap.
Ada atau banyak?
Saya nggak tahu.
Tingkat kepuasan seperti itu.
Dan itu pertanyaannya kan juga.
Masih apa namanya.
Nah, cuma sekali lagi saya ingin menyampaikan.
Tadi saya sepintas mendengarkan.
Bahwa pemilih ini.
Oleh lembaga survei disebut sebagai.
Itu jumlahnya juga relatif banyak.
Pilkada di Jawa Barat dan di Jawa Tengah.
Yang kemarin di tahun 2018.
Lembaga survei gagal menangkap.
Pemilih-pemilih yang 1 atau 2 hari.
Menjelang pencoblosan itu.
Mengambil keputusan untuk mendukung.
Pasangan-pasangan yang kebetulan kami dukung.
Lembaga survei banyak digocek oleh para pemilih ya.
di saat saat lain seperti messi ya pak
Sebenarnya pemilih ini.
Sebenarnya adalah pemilih yang sudah decided voters.
Pemilih yang sebenarnya sudah punya keputusan.
cuma gak mau ngaku
Tapi mereka nggak mau ngaku.
Nah, oleh karena itu sebenarnya.
Masih banyak ruang.
Seseorang dengan tingkat yang tadi ya.
Tapi yang terpenting sekarang.
Kita harus membaca dari hasil lembaga survei adalah.
Kami optimis karena trennya.
Sangat tinggi sekali.
Ya kalau tadi kan.
Bang Ali ketawa tadi.
Saya minta Ya memang trennya 10%, 10%.
Kalau yang ini naik ke
1%, turunnya tadi berapa persen?
Kerja kerja teman teman dari lembaga survei.
Pada waktunya nanti akan dinilai bahwa.
Apakah PKS serius bekerja untuk memenangkan Prabowo Sandi?
Saya katakan tidak.
Apakah benar PAN akan bekerja memenangkan Prabowo Sandi?
Karena calon presidennya ketua umum Partai Gerindra.
Dan calon wakil presidennya adalah wakil ketua umum.
itu ngepek sekali
Bahasa anak muda yang ngepek banget.
Kita kerja untuk ente.
Karena efek daripada pilpres itu akan mengangkat Partai Gerindra sendiri.
Tapi yang dahsyatnya itu adalah Jokowi sama Ma'ruf.
Ini adalah sosok dan tokoh yang sama sekali tidak melahirkan rasa baik sentimen terkait dengan representasi partai.
Jadi patah hati.
Nggak ada patah hati.
Oh, nggak ada.
Dan dia orang berjalan dengan penuh sukacita.
Penuh sukacita karena.
Lihat tadi ada potensi-potensi kehilangan pemilih di non muslim.
Pak Ali Mukhtar Ngabalin milih.
Pak Ali Muhtar Ngabalin.
nggak ada teman teman di golkar
Golkar ini kan go public.
Dari banyak perspektif dia sangat happy.
tapi kalau mengenai apokalipun rating tadi
Kalau Golkar pokoknya udah siapa yang menang ikut.
Pokoknya kalau Golkar itu sama seperti Faiza azamta fatawakkal 'ala Allah. Gitu.
Begitu sudah ada keputusan dia berserah diri pada Allah Ta'ala. Kemarin.
Kemarin waktu kunjungan Pak Sandiaga Uno ke tempat Pak Akbar Tanjung.
Kan ketemu dengan beberapa senior-senior Golkar.
Dan ya ternyata Pak Sandiaga Uno punya hubungan yang sangat baik.
Maksud Anda Sandiaga lebih diterima sama elit Golkar. Ada gambar, ada gambar dengan Pak Airlangga segala macam.
Saya nggak mau menyebutkan gitu.
Bisa jadi dengan partai-partai lain. Tapi
Tapi ini gambarkan bahwa tadi yang disampaikan kan sebenarnya pengaruh kotel efek.
Pengaruh fakta apa.
Terhadap partai.
Nah, kalau sekarang misalkan orang di internal Partai Golkar yang memiliki kedekatan baik.
Sebagai HIPMI, Kadin, dan lain sebagainya.
Terus kemudian milih.
Pasti milihnya ya Pak Prabowo dan Sandiaga Uno dibanding milih yang notabene agak.
Lagi Bang Ali.
Termasuk yang juga ceruk yang kemudian kehilangan dari pemilih Jokowi yang awal.
Katanya ada pemilih non muslim.
Kemudian emak-emak tadi ya.
Ini kan potensi loss gitu dengan komposisi ini juga cukup besar gitu meskipun.
Meskipun belum terlalu besar.
Tapi kalau dibiarkan kata Mas Aji.
Bisa mengancam juga.
Itu sebabnya memang bagi kami yang sekarang mengatur agenda Bapak Presiden.
Tentu ada agenda-agenda yang sudah ditetapkan sekitar 6 bulan yang lalu.
Ada surat-surat yang masuk.
Banyak datang dari kawan-kawan Katolik, Protestan.
Bahkan ada dua agenda di Bali dan di beberapa tempat-tempat yang komunitas Hindu Buddha ya.
Termasuk juga paling besar itu ada beberapa kegiatan-kegiatan ormas Islam.
Saya mau katakan bahwa bagi Pak Jokowi hari ini melaksanakan agenda-agenda keumatan, agenda-agenda kenegaraan itu.
Itu menjadi agenda penting untuk bisa mengambil kegiatan-kegiatan terkait dengan kepentingan.
Jadi yang penting kerja.
Mencampur adukan kegiatan kenegaraan.
Nah, itu yang akan kita bahas, Bang Ali.
Itu yang akan kita bahas mengenai bagaimana.
Kritikan bagaimana peran pejabat publik yang turut serta dalam proses politik dan tim kampanye pasangan calon ini menimbulkan pro dan kontra.
Sebagian kalangan tidak mempermasalahkan.
Sebagian lagi mengkritik keterlibatan pejabat negara dalam proses politik pencapresan yang dianggap ini.
Suaranya seperti Mas Ferry tadi.
ada yang bilang pelanggar
Undang, melanggar etika.
Kami akan mengulasnya usai jeda. Kami.
Terima kasih dulu ke Mas Aji yang sudah bergabung dan mengulas survei tadi.
Kami akan masih lanjut dengan Bang Ferry dan juga Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Usai jeda berikut tetap bersama kami.